Petugas Polda Jawa Barat dan pemadam kebakaran Kota Bandung.
Mengevakuasi bangkai sebuah minibus di Sungai Cipamokolan Rabu siang.
Minibus ini terseret banjir bandang yang menerjang kawasan Cicaheum, Bandung.
Dan hanyut sejauh 4 km.
Sementara itu puluhan rumah warga Cimenyan, Kabupaten Bandung juga rusak.
Akibat terjaring banjir yang sama.
Ratusan warga memenuhi lokasi penemuan bangkai minibus.
Di aliran Sungai Cipamokolan di kawasan Antapani, Bandung, Rabu siang.
Warga ingin menyaksikan proses evakuasi mobil yang terseret banjir bandang.
Yang melanda kawasan Cicaheum Selasa petang kemarin.
Tugas Unit Pengamanan dan Penyelamatan Polda Jabar.
Serta petugas rescue pemadam kebakaran Kota Bandung.
Sempat kesulitan mengevakuasi mobil tersebut.
Mobil berada di aliran sungai yang berada di bawah jalan komplek perumahan.
Pemilik mobil Adang Priyatna mengaku peristiwa ini.
Berawal dari meluapnya Sungai Cicabe.
Di dekat komplek perumahan Bukit Resik yang merupakan tempat tinggalnya.
Tapi ternyata benteng di pinggir kali itu jebol, besar ada 10 meteran lah.
Jadi airnya serentak itu masuk ke situ ke perumahan 2 meter, Pak, itu.
Tingginya ya Pak ya? Tingginya 2 meter.
Dengan kondisi rusak berat serta dipenuhi tumpukan sampah.
Mobil yang ditemukan 4 km dari lokasi kejadian banjir bandang di Cicaheum ini.
Dievakuasi dengan menggunakan dua kendaraan kren.
Milik Pemadam Kebakaran Kota Bandung dan Polda Jawa Barat.
Sedikitnya dibutuhkan waktu 5 jam.
Hingga seluruh potongan tubuh mobil dapat terangkat.
Sementara itu warga dan puluhan tim SAR.
Bandung dan relawan di Kampung Cipariuk, Desa Bojong Kacor,
Kecamatan Cimenyan membersihkan puluhan rumah warga.
Yang terdampak banjir bandung sehari sebelumnya.
Tercatat sebanyak 48 rumah terimbas dan rusak.
Bahkan 5 di antaranya mengalami rusak berat hingga dinding bagian belakangnya jebol.
Sebenarnya aliran sungai Anak Cidurian yang melintasi permukiman warga tersebut.
Namun karena debit air yang datang dari wilayah yang lebih
Tinggi sangat besar, aliran sungai tak dapat menampung.
Hingga akhirnya air meluap setinggi 2 meter.
Dan merusak puluhan rumah warga di kawasan ini.
Jam 15.25 sore hari pada saat orang lagi tenang nonton TV.
Tiba-tiba datang air tinggi kurang lebih 6 meter.
Beserta sampah potongan kayu hingga membanting tembok-tembok yang ada di sekitar ini.
Hancurnya itu karena bantingan sampahnya itu.
Rumah Bapak jebol gitu?
Jebolnya ya setelah evakuasi keluarga semua.
Aman.
Pemadaman listrik karena hampir sejengkal lagi listrik itu udah akhirnya dimatiin. Menyelamatkan diri heula ya.
Hujan deras yang terjadi di daerah Bandung dan sekitarnya.
Menyebabkan debit air yang besar.
Dan daerah aliran anak sungai Cidurian yang sempit.
Mengakibatkan air meluap.
Ketinggian air bahkan mencapai 6 meter dari dasar sungai.
Dan menggerus puluhan rumah warga.
Dan akses jalan perkampungan.
Tim Liputan, Transmedia.